Keberuntungan menghinggapi Hartoto Kamis pagi. Belum genap 10 menit ia berdiri di seberang.
Istana Kepresidenan Gedung Agung Yogyakarta, warga Ngadiwinatan ini terpilih Paspampres
Untuk masuk ke halaman dan berfoto dengan Presiden Joko Widodo. Hartoto yang tak menyangka
Tentu saja senang. Namun masalahnya, Hartoto tidak membawa handphone. Di sinilah keberuntungan kedua.
Menghampiri Hartoto. Seorang warga yang juga terpilih, Asih Kustini, meminjamkan handphonenya. Walhasil,
Kedua warga ini sukses berfoto bersama Presiden Joko Widodo. Oh, barusan datang saya masuk depan.
Langsung dipanggil gitu. Sepeda saya tinggal di sana, saya bawa sepeda, barusan sepeda. Asih Kustini juga.
Tak kalah merasa beruntung, warga Palur Karanganyar, Jawa Tengah ini sebelumnya hanya berniat menonton
Namun mengetahui kerumunan di depan Gedung Agung, Asih kemudian mendekat dan terpilih untuk
Masuk dan berfoto dengan Presiden Joko Widodo. Anak grebegan katanya mau ngerebut tumpeng. Terus.
Kebetulan Pak Jokowi ada, terus saya suruh masuk, boleh foto. Iya. Sempat ngobrol nggak tadi sama Enggak, cuma saya bilang saya dari
Selain Hartoto dan
Asih Kustini, sejumlah warga juga berkesempatan masuk halaman Istana Kepresidenan dan berfoto bersama Jokowi.
Mereka adalah warga yang antri di seberang gedung melihat Presiden bermain bersama cucunya seusai sholat Idul Adha.
Teguh Supriyadi, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.